Beginilah keseharian Nenek Soekarni Ahmad Mustari, 64 tahun.
Yang mengolah kacang hijau menjadi toge di rumahnya di Desa Gatak,
Kecamatan Delanggu, Klaten, Jawa Tengah.
Tauge yang ia olah sendiri dan sudah jadi.
Selanjutnya dijual kepada pelanggan dan warung sekitar tempat tinggalnya seharga Rp10.000 per kilogram.
Setiap hari, ia menyisihkan uang penjualan tauge antara 50 hingga 60 ribu.
Untuk tujuan mulianya, yakni menunaikan ibadah haji.
Setelah terkumpul, tabungannya digunakan untuk mendaftar haji dan melunasi kekurangan biaya lainnya.
Hal itu sudah ia lakukan sejak 2000.
Setelah 10 tahun lebih menabung, akhirnya ia bisa berangkat ibadah haji tahun ini.
Di rumah dulu, Mas, ditaruh di rumah, Mas.
Kalau sudah 3 juta atau 2 juta, saya suruhkan nabung di anak.
Kalau saya simpan sendiri, kan nanti kan untuk sodako, untuk apa.
Sodako itu kan dari yang rezeki lain gitu loh, Mas.
Nenek Karni sedianya berangkat 2020.
Sempat tertunda karena pandemi melanda.
Ia sempat khawatir tak bisa berangkat ke Tanah Suci lantaran pandemi yang tak kunjung usai.
Jika tidak ada perubahan, Soekarni bersama rombongan akan berangkat ke Tanah Suci.
melalui tanah suci
Arafah, Kecamatan Delanggu, Klaten pada Minggu 12 Juni 2022.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.